Aku juga sudah membuat citra kamu jelek di depan keluarga Renaldi. Aku juga minta maaf karena aku sudah menuduh kamu selingkuh.
Aja selesai meeting. Dan lo tau nggak, proyek gue baru aja.
Gue minta lo ke sini sekarang.
Memangnya kenapa dia?
Pokoknya gue minta.
Lo ke sini sekarang, Van.
Iya, gue ke sana sekarang.
Ada apa lagi dengan Fadil?
Kalau gitu, aku sekarang pulang ya, Ra.
Tapi kamu harus sering-sering main ke sini ya.
Insya Allah, Andara.
Kalau ada waktu pasti aku akan mampir terus ke sini.
Sekali lagi aku minta maaf ya, Ra.
Mudah-mudahan ke depannya.
Kita bisa berteman lebih dekat lagi.
Aku juga akan sangat senang sekali.
Kalau bisa berteman lebih dekat sama kamu.
Aku benar-benar bersyukur sama Allah.
Di satu sisi aku dan Kak Fadil sudah baikan.
Dan di sisi lain,
Akhirnya aku akan mendapatkan seorang sahabat.
Kalau aja Kak Taufan udah sembuh.
Pasti kebahagiaan ini akan bertambah.
Udah kalau gitu aku pulang ya.
Tukeran posisi lagi, Van.
Ngomong kayak gitu.
itu penjualan kamu
Ini lagi, Pak. Jadi cepat.
Sekarang juga.
Padahal kondisi lo belum sembuh benar.
Dio, sebenarnya ada masalah apa, Dio?
Tadi mama datang dan bicara sama gue.
Mama. Oke, terus?
Mama mau bicara sama kamu.
Mama mau bicara apa, Ma?
Ma, kenapa Mama lihat Taufan seperti itu, Ma?
Mama mau minta sesuatu dari kamu.
Kamu bisa mewujudkan permintaan mama ini.
Mama sudah tahu, Taufan.
Mama sudah tahu dan Mama sudah punya bukti.
Kalau kamu selama ini.
Menyimpan keinginan untuk memiliki Kamila.
Ma, maksud mama apa sih, Ma?
Taufan benar-benar nggak ngerti, Ma.
Kamu nggak usah memungkiri lagi.
Mama sudah tahu kok semuanya.
Jadi Mama minta sama kamu.
Sebelum perasaan kamu tumbuh dan berkembang.
Tolong kamu musnahkan perasaan cinta kamu terhadap kami.
Karena itu cinta terlarang, Nak.
Tunggu, Ma. Sebenarnya maksud Mama apa sih, Ma?
Taufan sama sekali nggak ngerti, Ma.
Mama tahu, Taufan. Mama tahu ini sangat berat untuk kamu.
Tapi kamu harus sadar, Nak.
Dan tidak akan pernah menjadi milik kamu.
Karena Kamila itu adalah istri dari saudara kembar kamu, Fadil.
Apa yang Fadil akan lakukan kalau Fadil tahu perbuatan kamu terhadap Kamila semalam?
Jadi tadi malam mama.
Mama melihatnya semalam apa yang kamu lakukan terhadap Kamila.
Dan jujur, jujur Mama merasa sangat jijik.
Lalu Mama pergi.
Pantas saja semalam perasaan Mama sangat tidak enak.
Dan Mama sangat was-was sekali.
Membiarkan Fadil dan Kamila yang menjaga kamu.
Ternyata firasat mama ini bukan angin belaka.
Mama melihat sendiri.
Mama melihat sendiri perbuatan hina kamu terhadap adik ipar kamu sendiri, Tovan.
Istri dari saudara kembar kamu, Fadil.
Dan kamu tahu, nak.
Kamu tahu betapa sedih dan sakitnya hati Mama melihat perbuatan kamu terhadap Kamila.
Perbuatan yang tidak pantas kamu lakukan.
Kamu dan Fadil itu adalah buah hati Mama.
Kalian berdua itu sangat berharga untuk Mama.
Mama tidak mau di antara kalian ada yang dilukai ataupun saling melukai.
Kalau kamu memang masih sayang sama Mama, kamu juga sayang sama Fadil.
Dan kamu tidak mau melukai seluruh hati keluarga kamu.
Mama minta dengan sangat, bunuh perasaan cinta kamu terhadap Kamila.
2 hari yang lalu, waktu lo mau bertukar posisi sama gue.
Pikirkan tentang hal itu.
Yang asal lo tahu, Dil.
Waktu gue melihat lo pingsan di restoran.
Gue gak tau gue harus berbuat apa.
Dan gue merasa sangat bersalah, Ken.
Tolong jangan bikin gue semakin merasa bersalah lagi.
Kalau sampai nanti kondisi lo drop lagi, Dil.
Gue mau lo istirahat dan cepat sembuh.
Tapi Van, gue gak mungkin menjauhi istri gue sendiri.
Tolong lo pikirkan hal itu juga.
Gue gak mau menjauhi Kamila.
Yang gue mau, gue terus-terusan ada di samping Kamila.
Setiap hari, setiap saat.
Dan asal lo tahu, Van.
Baru semalam aja Kamila menjaga gue di sini.
Gue udah seneng banget.
Gue merasa kalau gue udah baikan, Van.
Dan gue juga merasa gak lama lagi gue akan sembuh.
Dan itu karena keberadaan Kamila sangat berharga buat gue.
Dia sangat berarti buat gue, Van.
Jadi mana mungkin gue bisa menjauhi Kamila?
Yang bener aja lo, Van.
Ya, tapi karena perasaan senang lo itu, lo nggak bisa menahan diri lo.
Mama akhirnya melihat lu sedang mencium Kamila.
Dan akhirnya keluarlah larangan mama itu.
Dan walaupun gue belum menikah,
Gue sangat tahu kok keberadaan orang yang sangat lo cintai.
Terutama istri lo.
Itu sangat penting buat lo.
Tapi kan sekarang ceritanya berbeda, Dil.
Orang lain, khususnya Kamila, mengenal lo bukan sebagai Fadil.
Tapi nggak lebih dari seorang kakak iparnya, Taufan.
Jadi lo nggak harus membunuh perasaan Kamila.
Lo juga nggak harus menjauhi Kamila.
Tapi lo bisa menjaga perasaan lo dulu.
Sampai lu nanti benar-benar sembuh.
Karena gue yakin, begitu nanti lo sembuh,
Lo bukan cuma bisa dekat sama Kamila.
Tapi lo bisa berada di sisi Kamila setiap saat, Dim.
Jangan menyikapi kata-kata mama dengan emosi.
Karena Mama nggak mengerti tentang situasi ini, Dil.
Kita yang harus pandai-pandai menyelesaikan situasi ini.
Cuma sampai kondisi lo benar-benar pulih kok, Dil.
Jadi gue mohon, Dio.
Ini semua demi kebaikan lo.
Karena gue gak mau lagi melihat kondisi lo drop seperti kemarin.
Please. Bagaimana kondisi Fadil hari ini,
Apakah sudah membaik?
Kapan dia pulih, Ven?
Karena aku benar-benar gak tahan dengan situasi seperti ini, Ven.
Aku benar-benar gak tahan dengan semua kebohongan ini.
Kondisi Fadil masih sangat lemah, Riz.
Jadi, dia belum bisa melakukan aktivitas apa pun.
Sehingga dia sangat memerlukan bed rest total.
Tapi dengan adanya Kamila.
Di dekat Fadil.
Itu bisa membantu pemulihan kondisinya Fadil.
Turis, kamu dengar sendiri kan?
Makanya kamu tuh harus sabar.
Insya Allah kondisi Fadil akan segera membaik.
Apalagi kalau Kamila ada di sampingnya.
Dan selain itu,
Kita juga harus kasih kepercayaan.
Dan aku yakin.
Sejak kejadian Fadil kolab di restoran itu.
Taufan tidak akan berani bertindak bodoh lagi, Riz.
Kalau Taufan berani.
Membuat ulah lagi, Ras.
Dia akan berurusan dengan aku.
Kita harus percaya itu.
Lagi pula saya akan melakukan.
Pengawasan yang lebih ketat lagi terhadap Fadil.
Fen, kamu jangan hanya mengawasi Fadil.
Kamu juga harus mengawasi Tovan.
Kalau Taufan sedang di dekat Fadil.